Puluhan baliho dan spanduk Rizieq Shihab di ruas jalan utama hingga jalur alternatif Kota Bogor, Jawa Barat Minggu siang dicopot Satpol PP saat menggelar razia ketertiban umum.
Petugas juga merazia baliho dan spanduk komersial lain yang tidak memiliki izin.
Petugas gabungan Satpol PP dan Polri melakukan pencopotan paksa spanduk di berbagai tempat seperti Jalan Pajajaran, Rancamaya, hingga ke dalam jalur alternatif di wilayah Bogor Selatan dan Timur.
Penertiban digelar lantaran pemasangan baliho tanpa izin resmi nomor reklame.
Sementara lebih dari 30 baliho yang tersebar di 21 titik diambil petugas.
Selain reklame milik Rizieq Shihab, penertiban juga dilakukan.
Merata terhadap spanduk dan baliho komersil yang kedapatan tanpa nomor izin resmi dari Bapenda.
Meski demikian, petugas sulit melayangkan sanksi tegas lantaran tidak diketahui pihak penanggung jawab pemasangan baliho tersebut.

Pada hari ini, hari Minggu, kita punya waktu dengan teman-teman gabungan untuk operasi spanduk ini.
Pelanggarannya pelanggaran Perda 8 tentang ketertiban umum, pemasangan reklame tanpa izin.